Gimana? Udah beres?
Udah beres semuanya, Ce.
Kamar juga udah rapi.
Sudah rapih, pokoknya luar, dalam semuanya rapih.
Ih, hebat kamu.
Kira-kira apa yang bisa dibantu?
Gak usah, Ce. Pokoknya semuanya udah beres.
Luar udah beres.
Dalam juga udah beres.
Ada yang perlu dibeli nggak apa gitu?
Ada, Ce.
Tadi Cuy sudah beli.
Cairan pembersih buat ngepel.
Mau patroli lagi, Pak Ustadz RW?
Lama-lama motor itu jadi hak milik si Amin.
Lagi bikin kulit ketupat ya, Bu?
Beli aja tuh, Bu, daripada bikin susah-susah, ribet.
Beda rasanya kalau bikin sendiri, Pon.
Popon ajarin ya.
Ya bisa atuh, Bu.
Orang desa mah harus bisa.
Apalagi orang tua Popon tiap Lebaran jualan bungkus ketupat.
Jadi Popon diajarin, Bu.

Batangnya tuh dicopot dulu, Bu.
Udah kayak gitu.
Nah, yang tebalnya ini di bawah, Bu.
Nah, kalau yang sebelah kiri kan yang tebalnya di bawah, Bu.
Kalau yang di sebelah kanan tebalnya di atas, Bu.
Pantesan dari tadi saya salah berarti.
Pasti Ibu kebalik ya?
Nih yang ini juga sama dililit dua kali.
Nah, kalau kayak gini dianyam deh, Bu.
Nah, gitu nih baca buku biar pinter.
Iya, Kang. Ada Ronaldo main ke rumah Uncle.
Tuh, Uncle inin ya.
Nih, ada transferan masuk.
Dari siapa, Kang?
Dari Mbak Joyce sama Mbak Stella.
Kita jadi lebaran, Dok.
Lebaran kali ini teh berkah, Nin.
Saya jalan dulu ya, Nin.
Mau transfer ke rekening kamu.
Dadah ke Uncle, dadah.
Terima kasih banyak ya, Kang.
Sering main ke rumah Uncle ya.
Kang Idan teh memang hebat.
Jadi semangat saya mah.
Mau masuk dulu atau mau langsung berangkat?
Langsung berangkat aja ya.
Kalau gitu Dede ambil undangannya dulu ya.
Ada di dalam, ah.
Kalau gitu sekalian pamit sama emaknya.
Yaudah yuk, ah.
Kurang enak badan.
Kita ke dokter yuk.
Mak udah minum obat.
Batuknya cuma sedikit.
Nanti juga sembuh.
Nggak mau ke dokter?
Mak, kalau gitu Dede sama Sobri nyebarin undangan lagi ya.
Sebentar ya, Dede ambil undangannya dulu.
Emak obatnya masih ada?
Biar cepet sembuh.
Iya, terima kasih, Sob.
Kalau gitu Dede pamit dulu.
Emak istirahat aja biar gak kecapean.
Semoga emak cepat sembuh.
Pokoknya luar, dalam semuanya rapi.
Ih, hebat kamu.
Kira-kira apa yang bisa dibantu?
Gak usah, Ce.
Pokoknya semuanya udah beres.
Keluar udah beres.
Dalam juga udah beres.
Ada yang perlu dibeli nggak apa gitu?
Gak ada, Ce.
Tadi Encuy sudah beli.
Cairan pembersih buat ngepel.
Cucu ganti uangnya ya.
Gak usah atuh, Ce.
Moms, lantainya keset bingit tuh.
Kang Ucuy jago bersih-bersihnya.
Kantornya Mams jadi bersih bingits.
Cuy, nomor HP kamu teh berapa?
Cuy teh gak punya handphone, Ce.
Kang Ucuy nggak punya handphone zaman sekarang.
Cuy, di rumah Cece ada handphone nganggur.
Kamu mau gak?
Mau banget, Ce.
Jangan mau, Kang Ucuy.
Handphonenya Moms pasti handphone jadul.
Nanti kamu ambil ke rumah Cece ya.
Hatur nuhun pisan ya, Ceu.
Kamu mau gak kerja sama Cece di sini?
Kerja di Cece.
Mau banget atuh, Ce.
Tapi punten, Ce.
Ari kurir teh naon?
Kamu gak tahu kurir apa?
Kurir itu yang anter sama kirim surat.

Yang bikinin minum juga gak apa-apa, cuy.
Mau banget, hatur nuhun pisan, Ja.
Kamu mah berlebihan ah.
Emangnya saya Pak Kemet pakai begini-begini segala?
Tahu, Kang Ucuy lucu.
Kamu suka juga sama Ucup?
Aku mah setia sama Kang Kusoy.
Kang, kok gak ke taman bermain?
Cuma istri kita aja yang belum pulang.
Emangnya istri Akang teh kerja di mana?
Istri saya interlokal, Ce.
Kalau istri saya mah di Bandung, Cek.
Assalamualaikum, Cek.
Kulkas dua pintu, ay.
Kang, kulkasnya dua pintu. Wow.
Cak, duluan ya.
Stop, stop.
Assalamualaikum, Pak Ustadz Kemet.